Saudara Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Kemarin belusukan ke daerah Jakarta Utara.
Gibran menyebut akan melakukan evaluasi program makan siang.
Dan susu gratis agar tepat sasaran.
Sah ditetapkan sebagai wakil presiden terpilih Pilpres 2024.
Gibran Rakabuming Raka belusukan bagi susu gratis.
Di Muara Baru, Jakarta Utara, Rabu sore.
Gibran menyebut bagi-bagi susu bukan bentuk selebrasi.
Gibran juga menegaskan akan melancarkan program makan siang.
Dan makan siang gratis seperti janji kampanye.
Evaluasi juga akan dilakukan agar program ini tepat sasaran.
Program susu gratis milik pasangan Prabowo Gibran.
Ditargetkan untuk 82,9 juta orang.
Di antaranya untuk ibu hamil dan anak-anak.
Program ini ditargetkan 100% terrealisasi pada 2025.
Kemampuan produksi susu Indonesia tahun 2021.
Sebesar 946.388 ton, lalu tahun 2022 naik.
Dan tahun 2023 sebanyak 837.223 ton.
Kebutuhan untuk program susu gratis diperlukan 4
Juta ton susu per tahun.
Artinya, dilihat dari produksi susu nasional,
Masih ada kebutuhan 3,2 juta ton susu per tahun.
Sementara itu, anggaran untuk program makan siang
Termasuk susu gratis 450 triliun rupiah.
Untuk merealisasikan program susu gratis,
Pemerintah berencana melakukan impor 1
Dan melakukan produksi di dalam negeri.
Soal anggaran program makan siang dan susu gratis,
Menyarankan tidak diambil dari pos yang sudah ada.
Namun dari penciptaan objek pajak baru.
Jadi harapannya anggaran makan siang gratis ini.
Diambil dari pos-pos anggaran yang sudah ada.
Misalnya ada pajak untuk anomali harga komoditas.
Atau bisa juga misalnya dari hasil pengadilan yang sudah inkrah.
Ada aset BLBI yang kemudian dilelang.
Anggarannya bisa untuk makan siang gratis.
Diharapkan dapat mendongkrak kualitas anak bangsa.
Sampai anggaran yang membengkak jadi beban tambahan negara.
Saudara, program susu gratis milik pasangan Prabowo Gibran ditargetkan untuk 82,9 juta orang, termasuk ibu hamil dan anak-anak.
Bagaimana implementasi program andalan Prabowo Gibran ini?
Kita akan bahas bersama Derajat Prabowo, Ketua Dewan Pakar Partai Amanat Nasional, dan juga Ahmad Tauhid dari peneliti Indef.
Selamat malam Pak Derajat, selamat malam Pak Ahmad Tauhid.
Saya ke Pak Derajat dulu ya. Jadi Pak Derajat, sejauh mana pembahasan program makan siang termasuk susu gratis?
Kalau pembahasan di TKN kita sudah.
Banyak yang membahas, akan tapi untuk rinciannya itu kan sekarang masih kewenangan dari pemerintahan Presiden Jokowi.
Jadi tentu kita menghormati pihak yang ditugasi, yaitu Menteri Keuangan Mbak Ani dan juga Menteri PPN Kepala Bappenas Mas Harso ya.
Mereka yang tentu bertugas untuk menyiapkan RAPBN 2000.
Tapi dari kami setiap saat jika dibutuhkan.
Tentu kami siap untuk memberikan berbagai masukan.
Tapi artinya gini, ketika dilantik Oktober mendatang, kapan program ini bisa direalisasikan, Pak Derajat?
Ya, kalau RAPBN 2025 itu kan mulainya 1 Januari.
Tentu sesuai dengan siklus APBN 2025 nanti.
Tapi kalau Oktober sampai Desember itu kan masih memakai budget, masih memakai APBN 2024.
Nah, kalau di 2024 kan sudah diketok dalam bentuk undang-undang.
Dan kita tentu tidak praktis juga kalau akan melakukan perubahan APBN ya, atau disebut APBNP dalam periode sekarang.
Jadi ya saya rasa dari sisi siklus APBN dan juga sesuai peraturan perundang-undangan.
Itu mungkin ya mulainya 1 Januari 2025 ketika APBN 2025 mulai dijalankan begitu.
Baik, saya ke Pak Tauhid. Pak Tauhid, ada catatan apa soal program makan siang gratis dan bagi-bagi susu ini?
Ya, saya kira yang tingkat kesulitan tertinggi tentu saja adalah soal penganggaran ya.
Itu juga menjadi poin penting karena anggaran 400 triliun itu bukanlah anggaran yang sedikit.
Itu mungkin sekitar kalau kita sekitar 2% dari PDB kita ya, defisit kita.
Jadi memang itu yang kemudian menjadi PR besar bagaimana ini kemudian masuk dalam rincian.
Anggaran yang diimplementasikan.
Karena kalau kita lihat trennya sebenarnya kalau ini masuk ke Kementerian Pendidikan.
Ataupun masuk sendiri ke anggaran pendidikan ini akan melampaui thresholdnya ya.
Anggaran pendidikan yang sudah eksis ya.
Kecuali pilihannya adalah ya beragam program yang sudah ada di pendidikan.
Itu kemudian akan dilakukan direalokasi ataupun dikurangi.
Nah, ini yang kemudian mungkin bagi kelompok.
Kelompok pendidikan ini akan mencoba melihat ini pasti akan menjadi ancaman buat mereka gitu.
Yang kedua tentu saja dari sisi implementasi ya.
Kalau dari segi implementasi dengan sasaran 82 juta orang itu memang sangat besar gitu.
Di beberapa negara yang menjadi rujukan itu tidak sebesar itu ya.
Baik kualitas maupun katakanlah apa namanya sasarannya.
Itu hanya SMP dan tidak bisa sampai SMA maupun ke apalagi level jenjang lebih tinggi.
Dan itu memang dimulai dari jenjang pendidikan yang paling bawah dari posyandu dan sebagainya.
Yang memang itu kemudian bisa diimplementasikan begitu.
Jadi ini tidak mudah, apalagi dari segi penganggaran.
Saya lihat memang kalau lihat levelnya adalah ini kewenangannya kan.
Kalau untuk masuk ke pendidikan ini adalah.
SD, SMP, maka ini kewenangan daerah.
Sementara daerah sendiri tidak punya anggaran yang cukup memadai.
Menganggarkan program makan siang dan susu gratis.
Kalau sasarannya adalah anak anak usia SD ataupun SMP atau mungkin di bawah itu.
Saya kira itu problem besar baik dari segi anggaran maupun dari sisi implementasi di lapangan nanti begitu.
Kita belum bicara bagaimana itu kemudian diorganisir.
Kemudian sumbernya apakah impor dan sebagainya itu menjadi harus perhatian pemerintah yang datang.
Gimana responnya Pak Derajat?
Juga apa yang disampaikan oleh Bima tadi, Mas Tauhid.
Kebetulan semuanya Indef maupun alumni Indef ya.
Jadi itu concern yang sangat wajar dan sangat legitimate begitu.
Memang kita juga ketika merancang program ini.
82,9 juta pada tahun pertama tentu tidak.
Untuk tahun pertama, tahun 2025 itu tentu disesuaikan dengan ruang fiskal yang ada.
Dan yang mengetahui ruang fiskal itu adalah Menteri Keuangan sekarang ya. Beliau yang menyusun postur APBN.
Kemudian juga nanti apa namanya RKAKL dari masing-masing kementerian dan lembaga ya.
Sehingga nanti ruang fiskal yang tersedia.
Untuk mungkin 10 juta ya kita mulai dengan 10 juta gitu.
Tapi saya pribadi lebih senang kita coba dulu beberapa tempat.
Supaya kita bisa melihat apakah di daerah-daerah tersebut itu.
Supply chain-nya itu sudah siap.
Misalkan. Terus kemudian apakah masyarakat sipilnya sudah siap untuk mengawasi pelaksanaan ini.
Misalkan anggarannya 15.000 per anak per hari.
Ternyata yang diberikan cuma nasi satu cuil dan sebagainya.
Jadi memang banyak sekali yang harus disiapkan ya.
Kalau soal budget, seperti yang sudah sering saya sampaikan.
Prabowo Gibran tidak akan mengurangi anggaran anggaran.
Bansos maupun anggaran yang lain yang sudah ada.
Yang disampaikan oleh Mas Gibran di Muara Baru ya.
Itu bukan mengevaluasi susu gratis atau apa.
Tapi mengevaluasi supaya tidak terjadi tumpang tindih.
Antara KIS ya, Kartu Indonesia Sehat, KIP, Kartu Indonesia Pintar, program ini.
Jadi supaya terjadi sinergi antar berbagai program itu.
Sehingga tujuan kita untuk mengurangi stunting,
Untuk mempersiapkan generasi muda kita.
Dan juga untuk mendorong ekonomi rakyat yang sering dilupakan.
Ini program makan siang dan susu gratis ini mendorong ekonomi rakyat.
Tujuan kita untuk itu bisa tercapai ya.
Kemudian memang yang disampaikan Mas Tauhid sangat tepat.
Ada permasalahan ketersediaan suplai untuk susu ya.
Karena memang produksi susu kita masih relatif terbatas.
Sapi perah bakalan gitu.
Prabowo Gibran itu menginginkan pemerintahan yang kredibel.
Pemerintahan yang teguh terhadap good governance.
Dan juga tidak ngoyoworo ya, tidak apa.
Tidak ambisius yang nggak masuk akal gitu.
Kalau memang susu yang tersedia.
Itu katakanlah hanya bisa memenuhi X persen dari.
Ya kita mulai dengan X persen minus kebutuhan domestik misalkan ya.
Atau kalau misalkan impor sejumlah Y persen itu masih aman bagi neraca pembayaran kita.
Masih aman bagi neraca transaksi berjalan kita.
Supply chain kita masih bisa mengabsorpsi.
Ya, apa namanya, akan kita impor Y persen.
Apa yang disampaikan di dokumen visi misi.
Itu adalah target ketika full implementation.
Ketika ini semua dilaksanakan.
Dalam pelaksanaannya kita akan sangat realistis.
Artinya akan diimplementasikan secara bertahap begitu ya?
Secara bertahap dan secara prudent, Mbak.
Jadi nggak apa namanya, nggak gegabah, nggak ugal-ugalan ya.
Karena apalagi kita sekarang menghadapi.
Gejolak ekonomi global yang tentu harus hati hati kita.
Jadi intinya kita akan terapkan good governance.
Terapkan secara prudent, secara hati-hati.
Tapi tetap dalam koridor untuk memenuhi janji kampanye.
Yang disampaikan oleh Wapres terpilih adalah daerah tertinggal, sorry.
Desa, daerah tertinggal, daerah termiskin, dan daerah terluar.
Nah, itu yang kita prioritaskan dulu.
Ya, saya kira tadi ya kalau kita lihat memang realistisnya memang harus bertahap ya.
Tapi juga ingat bahwa kalau misalnya target sampai 2000.
Ternyata tidak semua, katakan 82 juta tidak terpenuhi.
Maka itu akan menjadi janji yang kemungkinan tidak bisa ditepati begitu ya.
Karena itu yang saya kira menjadi problem utama ketika memang.
Hampir 82 juta itu bisa dipenuhi.
Saya menduga bahwa uji coba ini butuh waktu 1-2 tahun.
Sedangkan implementasi lebih luas pada provinsi, pada kabupaten kota.
Itu tidak bisa dalam waktu 3 tahun.
Program ini kalau kita lihat ya, makan siang gratis.
Di India itu dimulai pada tahun 1955 pada satu daerah negara bagian gitu ya.
Terus berkembang di seluruh negara berikan itu pun tidak semua.
Itu butuh waktu 20 tahun lebih begitu.
Sementara kita ingin target seluruh wilayah itu katakanlah dengan target 82 juta.
Itu dalam waktu katakanlah 5 tahun.
Nah, itu yang saya kira harus dipikirkan.
Saya agak sangsi bahwa itu bisa terlaksana dalam waktu cepat begitu.
Oke, termasuk soal rencana membentuk kementerian baru untuk menaungi ini, betul Pak Drajat ada itu?
Itu kan wacana yang muncul muncul saja.
Untuk membentuk kementerian itu kita harus taat pada undang undang kementerian negara, Mbak.
Jadi ada undang-undang Kementerian Negara di mana nomenklaturnya itu sudah ditentukan.
Ada yang kategori pertama, kategori 2, dan kategori 3 ya.
Nggak bisa begitu saja kita membentuk kementerian baru.
Kalau menggabungkan itu masih bisa.
Tapi nomenklaturnya harus sesuai undang-undang, kecuali undang-undangnya dirubah ya.
Tapi kalau Kemenko itu memang tidak diatur di dalam undang undang Kementerian Negara. Jadi.
Pembentukan kementerian itu hanya ya namanya pernak pernik demokrasi kan selalu ada saja wacana seperti itu.
Tapi kita harus tunduk pada undang undang Kementerian Negara.
Tapi artinya gini, berapa lama target ketika Oktober sudah dilantik?
Kapan target ini mulai diberlakukan uji cobanya?
Kita tentu akan kalau nanti dilantik tentu akan melihat apakah ada ruang fiskal di sisa anggaran.
apakah ada ruang fiskal di sisa anggaran dua ribu dua puluh empat yang bisa dilakukan untuk uji coba selama dua bulan malah ya selama dua bulan dua ribu dua puluh empat

karena kalau tidak itu nanti akan jadi penyimpangan penggunaan anggaran walaupun tujuannya baik

Nomenklaturnya masih bisa, karena kalau tidak itu nanti akan jadi penyimpangan penggunaan anggaran walaupun tujuannya baik.
Jadi kita belum tahu nanti SAL ya, sisa anggaran lebih yang muncul itu berapa.
Kalau nanti ternyata nomenklaturnya memungkinkan, salnya cukup.
Tapi kalau tidak, ya dari APBN tentu tidak bisa dialokasikan.
Tapi kalau misalkan ada pihak swasta yang katakanlah apa namanya dalam konteks filantropi itu mencoba melakukan uji coba di beberapa tempat.
Tentu akan kita sambut dengan baik gitu ya.
Jadi untuk 2024 akan sangat tergantung pada posisi SAL dan nomenklatur yang tersedia di APBN 2024.
Tapi kalau untuk 2025 sepanjang sudah diketok di DPR nanti pada saat pembahasan RAPBN 2025.
Kalau itu sudah ada ya tentu bisa langsung diluncurkan.
Terima kasih Mas Derajat, Mas Tauhid, terima kasih sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.
Kita tunggu nanti seperti apa proses uji coba dan juga implementasinya nanti realisasinya akan seperti apa.